Kita tidak akan pernah tahu apa yang akan terjadi di depan.
Tapi kita tahu apa yang sudah terjadi di masa lampau.
Perjalanan hidup memang gak mudah.
Bagi gue, melakukan perubahan kecil untuk menggapai mimpi akan sangat berdampak besar di masa depan.
Jadi, lakukanlah perubahan untuk hidup yang lebih baik.
Yang bersejarah di Jakarta. Kalian mau tahu di mana? Kali ini kita ada di Museum Fatahillah. Tara! Keren banget kan? Kalian
Go! Gimana? Seru banget kan? Masih banyak lagi.
Melestarikan peninggalan sejarah bangsa kita sendiri.
Inilah kenyataan hidup gue yang sebenarnya.
Seorang karyawan travel agent yang gak pernah jalan-jalan.
Setiap hari kerjaan gue memfasilitasi orang jalan-jalan.
Tapi gue sendiri gak pernah ke mana-mana.
Mendem terus di dalam kotak.
10 orang ke Mandai, Sumatera Barat ya, Pak.
Segera saya siapkan perjalanan wisatanya ya, Pak.
Hai Sobat Puri.
Kembali lagi di channel gue Puri.
Nah, kali ini gue lagi ada di Mande.
Tuh lihat bagus banget kan.
Cut, cut, cut. Pur, Pur, kayaknya angle-nya nggak bagus deh.
Coba lu agak munduran, Pur. Pur.
Nah, terus, terus, terus. Nih.
Terus lagi Pur, Pur, terus Pur.
Terus lagi, terus.
Bengong aja terus.
Kamu kenapa sih, Pur?
Dari tadi saya lihat.
Terus sakit banget.
Gak usah bohong.
Beberapa hari ini.
Sering bengong, bengang, bengong.
Beberapa kali malah saya lihat.
Kamu ngomong sendiri tuh.
Oh, itu saya lagi.
Kamu emang sering bengong ya?
Saya malah jadi takut.
Takut apa, Pak?
Udah kerjaan banyak.
Karyawan saya terbatas.
Jangan ya, jangan gila.
Kalau mau gila.
Jangan sekarang, banyak kerjaan.
Walaupun terdengar nyebelin.
Tapi ada benernya bos gue.
Aktivitas tiap hari gue kayak gini.
Tiap hari cuma pindah.
Dari satu kotak.
Ke kotak lain.
Kadang gue berpikir,
Tapi kalau begini terus.
Lama-lama yang dibilang si bos bisa kejadian.
Fix sih ini, gue perlu liburan.
Cuti gue kan masih banyak.
Ambil aja cuti tahunan terus pergi traveling.
Asik, berarti tinggal gue cari.
Destinasi yang kece buat gue datengin.
Kayaknya yang tadi klien tanya.
Tapi nanti dulu.
Ngapain gue milih tempat tujuan?
Kan gue belum ngajuin izin.
Belum tentu diizinin.
Udah kerjaan banyak.
Karyawan saya terbatas.
Kalau mau gila.